Berkat karakter balapnya yang agresif, Army berhasil finish di posisi pertama setelah start dari posisi terakhir, yakni grid ke-16.
Yang sangat parah di Indonesia.
Nah, kalau dari karakternya sendiri.
Jadi kalau satu rangkaian 10 kereta ya 20 miliar.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Alfons.
Kami menyarankan tamu untuk istirahat tidak lebih dari 1 jam.
Itu yang menjadi landasan bagi kita ya.
Jadi dari kami sudah mulai mengirim itu dari tanggal 2 Januari.
Karena nanti kita akan melubanginya dengan gelas ini.
Dan sudah punya aturan-aturan yang jelas gitu.
Aku sesimpel nggak ada duit sih, Kak. Kalau ada juga kayak buang-buang
Juga terima kasih kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ya? Enggak sih, enggak. Mario awal-awal.
Itu identik dengan kekerasan, itu artinya sebagai pelaku kekerasan gitu, bahwa ada supporter yang
Kita mau transformasi bangsa kita.
Oke, berarti kalau di Melbourne ini untuk pemungutannya tanggal
Dan di bawah ini sebenarnya sudah ada halte busway Dukuh Atas seperti itu.
Co-founder dari pergerakan.
Hari ini bayangan ada menteri dan bekas menteri di sepak bola Indonesia.
Meski demikian, memang banyak stasiun LRT di Jakarta yang terhubung langsung dengan halte bus Transjakarta.
Nah, yang tadi ketinggalan bagaimana caranya membersihkan.
Dan tentu saja akses kesehatan yang diperlukan di setiap desa.
Baik iklim dunia usaha maupun juga regulasi perpajakan, dan yang terpenting 40 juta lebih lapangan kerja.
Yang mengorganisasikan dirinya menjadi sebuah organisasi.
Gitu, kayak kurang oke gitu kan. Jadi akhirnya gue.
Kan itu yang menghidupkan justru diskursus politik kan.
Untuk banneton berdiameter 20 cm, berat adonan sourdough setidaknya di kisaran 600 gram.
Yang jangka waktu pelaporan akhirnya adalah 30 April.
atau lawan apa negara dari Timur Tengah tuh dia mainnya jago banget.
Jangan sampai nanti keluarnya di luar negeri.
Jadi kalau misalnya basketnya kayaknya kalau disatuin di sana juga jauh ya.
Maka kalau satu rangkaian 10 kereta itu 16 miliar.
Bahkan lebih berbahaya dari perang nuklir sekalipun.
Spanyol, Belgia, dan Swiss termasuk di dalamnya.
Bahkan penggemarnya bukan hanya warga kota Bandung saja.
Menurut seorang pengembang biak hewan reptilia, Fahri Auzan,
Jadi memang kita nggak bisa ngasih keleluasaan.
Itu memang untuk tahun ini bervariasi.
Sebetulnya pro kontranya mungkin bisa dijelaskan kepada kami.
Direkturnya atau dirjennya atau yang lebih tinggi itu.
Bisa kita fasilitasi dengan bantuan perbankan.
Jadi untuk peraturan terkait pemanfaatan asetnya.
Termasuk juga soal katakanlah peningkatan akses keuangan bagi pelaku usaha khususnya kecil menengah.
Masyarakat bisa disampaikan juga melalui aplikasi portal pengaduan konsumen.
Sehingga memang tantangannya adalah tidak ada off-taker yang mengelola itu begitu ya.
Tapi mereka mendirikan republik untuk semua.
Oh, menarik nih, Bu, nih. Boleh dong nanti gue minta kontaknya boleh dong.
Kita coba ayam yang jadi andalan Warung Pojok Mbak Yuni.
Karena itu menjadi ranah penyidik kepolisian, tindak pidana umum tentunya.
Nah, sampai akhirnya ini dari 7 hampir 8 tahun pernikahan gitu ya.
Oke, oke. Kak Cio, ini terakhir sih, pertanyaan terakhir. Buat Kak Cio sendiri, harapan ke depan pengen ngelakuin apa sih Kak di basket Kak? Kan udah mau kontrak habis dan mau pindah tim baru. Harapannya apa sih Kak ke depannya buat di basket sendiri, buat karir Kak Cio?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Salah satunya permukiman di Jalan Lodan RW 8.
Iya, banyak kasus-kasus seperti contohnya kasus asuransi jiwa Bumi Putra juga.
Dan apalagi pakai anggaran rakyat yang.
Terus apa namanya, teman-teman pada bilang itu apa pemain-pemain basket digituin.
Sekarang, Mbak dan Mas, sudah ditambah menjadi 14 hari.
Enggak, bukan. Maksudnya gue ada naksir primadona di angkatan gue juga gitu.
Oh, digunakan untuk internal bank gitu ya?
Perawatan rawat inap standar itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Lah gitu ya. Nah, ini hanya dengan bisa dijumpai alat pencetak ini untuk dibikin di toko.
Termasuk yang masih dalam kandungan ibunya.
Jadi kita tampilkan secara budayanya, Ibu.
Kemarin kan karena dampak pandemi.
Menyebabkan gagal ginjal akut dan ini cepat sekali.
Karena penempatan panggung dan.
Sepertinya bisa melebihi dari yang dilaporkan oleh pihak kepolisian dari petugas medis ya.
Posisi kita hari ini seperti apa, dunia seperti apa, dan ke depan seperti apa begitu.
Perseroan tengah menerapkan teknologi binary unit.
Tahun kemarin tuh pandemi tuh bisa dibilang, aduh kita nggak bisa ke mana-mana.
H-4 hingga tenggat waktu.
Yaudah mah ke Jakarta aja sekalian lihat biar mama tahu gitu loh.
Kalau saya tanyakan dibandingkan merayakan Lebaran bersama keluarga.
Itu kalau ngomongin latihan nih, latihan lari itu dua.
Kemarin kan sempat juga timbul pertanyaan besar nih.
Berhenti melakukan produksi beras itu sendiri.
Agar tempat tersebut bisa melakukan proses dan protokol kesehatan secara tepat dan baik.
Jangan sampai mematikan usaha-usaha di daerah.
Telur ini diracik bersama dengan irisan.
Bang Rocky kan di belakangnya katanya ada barisan buruh nih.
Baik, baik, puji Tuhan, baik.
Lo lebih setuju untuk passing ke Arigi.
Melalui perangkat yang ada di Cianjur.
Dari SMP itu tuh sempet ini juga.
Baik partai, sebuah partai yang mengusungnya.
Jadi kalau kita lihat penjelasannya secara komprehensif dari keempat menteri itu.
Padahal kita berkontribusi juga kan kepada ekonomi negara ini sekitar 80% untuk.
Hal ini diduga disebabkan sempat terjadi kebakaran di TPA Sari.
Konteks tegak lurus itu kan ada dua.
Bagaimana situasi di kalangan penggilingan padi terkait dengan produksi utamanya di sektor tanaman pangan?
Memang kita kalahnya di final. Jadi memang.
Andi Batam akan ngelatih salah satu klub.
Kalau dia alergi ya bukan antibiotik jawabannya.

Selama berjam-jam baru kemudian dipotong dan langsung dimakan.
Ya, kenapa harus masuk ke reaktor? Karena kita harus matiin tuh bakteri-bakterinya gitu.
Menu ini merupakan goulash dengan tambahan jamur yang ditumis serta garlic bread berbentuk hantu.
Sudah kita ketahui bersama.
Mohon tenang Bapak Ibu, nanti akan kami berikan kesempatan untuk memberikan apresiasi.
Kita ada beberapa perkara yang terkait dengan pemberian biaya apresiasi.
Jadi kalian masih ada beberapa hari lagi ya, beberapa hari lagi untuk latihan gitu.
Atau langsung datang ke KPP, ke kios seperti yang ada di belakang saya ini.
Ini salah satu kegiatan yang terbaru dan yang paling berkesan.
Itu masih ada jarak waktu tuh sampai dipanggil latihan PON lagi.
Bahwa kami tidak menghendaki kalian tuh.
Nah, karena dia berafiliasi gitulah kira-kira dengan partai ini.
Bahwa jangan sampai QRIS ini dibuat.
Nah, dia tuh emang support banget sama anak basket. Akhirnya dari situ udah, saya nggak pernah bayar uang sekolah lagi tuh. Jadi subsidi silang kalau zaman dulu.
Jadi udah paham gitu.
Iya, dari awal kan UPH libur kan, basket dan lain-lainnya jadi online.
Mulai dari untuk dikonsumsi sendiri, dijual kembali, bahkan untuk diolah di warung atau kafe.
Yang kita harapkan tentu dampak dari kejadian bencana menghadirkan situasi yang tidak nyaman.
Jadi kayak ya bisa sangat memakan waktu.
Kita pemerintah harus mampu memberikan insentif kepada petani bila diperlukan.
Karena ini terbukti bisa mengurangi laju masuknya ke rumah sakit.
Tentunya ini bisa menjadikan evaluasi kita.
Contohnya suatu pinjol A menawarkan produknya dan ada beberapa yang melakukan pinjaman, ada korbannya.
Jadi jangan dianggap itu kegiatan biasa saja.
Ini berarti nggak bisa langsung ini ya, setelah di preview ternyata harus ada yang diperbaiki seperti itu ya?
Penggunaan air purifier dapat memperbaiki kualitas udara dalam ruangan.
Baik jumlahnya maupun periodenya, karena sebatas untuk.
Bisa segera membeli kepada pihak-pihak yang bisa.
Jadi itu lucu tuh. Jadi awal tuh saya sempat.
Mudah-mudahan itu tidak.
Untuk membahasnya sudah bersama saya Mira Sumirat, Presiden Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia.
Tapi gara-gara ini kayaknya nggak betah gitu ya, nggak betah.
Enggak, sekolah negeri biasa. Main bola dulu.
Karena kita berdua habis potong rambut.
Ini secara manual dipotongin seperti ini karena memang kita nggak perlu teknologi advance lah untuk pencacahan.
Belum dapet gelar juara sebanyak di aspak.
Kemudian ditegaskan dengan terang benderang.
Karena sekarang ini kan masalahnya yang terjadi adalah bukan ke penambahan, tapi baru akan peremajaan atau penggantian armada.
Dipertimbangkanlah, carilah yang tidak berurusan langsung dengan pengelolaan data dan pengamanan data digital ini.
Sistem KRIS ini bukan hanya pendapatan JKN.
Dan partai di situ akan lebih diuntungkan ketika bicara mengenai.
Fungsi keempat adalah mendeteksi bahan peledak atau handak.
Ini bisa dilakukan pertolongan, lalu kemudian pendampingan.
Apa yang ideal menurut Abang Indonesia ini nanti ya ke depannya?
Bertindak sebagai saksi dalam persidangan hari ini untuk pertama kalinya, kedua orang tua Brigadir
Ngerasain bawa disuruh bawa bola, disuruh nge-laundry gitu gitu.
Kemudian tahun keduanya kita ngambil.
Yang memiliki nama berbeda seperti gyoza di Jepang dan mandu di Korea.
Itu biasanya mereka meminta untuk banyak.
Briket ini kalorinya sangat tinggi, itu bisa 8.000 sampai 9.000 dan dia juga bebas. Oke. Oke.
Jadi ya udah lanjut lah diarahin.
Memperdalam visi misi dan program kerja para calon presiden yang telah disampaikan.
Apa meeting-meeting yang kami lakukan gitu.
Kita ingat banget dulu ada momentum yang menjadi sorotan dunia ketika ada Presiden Korea Selatan.
Mungkin ini salah satu cara yang bisa kita tunjukkan.
Di tengah satu tahun ini, Pak, kalau saya intip-intip nih, Pak, ya.
Penambahan kapasitas terpasang panas bumi di Indonesia.
Bahwa setelah kita mengkaji ya.
Dan saya kemarin mengundang Mbak Inul, Bang Hotman untuk ngopi.
Semisal memberikan kalimat penyemangat juga.
Di tahun 94 udah mulai.
Jadi rokok itu dianggap normal seperti barang produk-produk lainnya.
Netflix usernya kebocoran data.
Kita akan mempertimbangkan untuk kemudian saya tetap di DPR RI.
Satu, saya sebagai pembantu presiden, menteri, ya sudah disampaikan sejak awal oleh Bapak Presiden bahwa visi itu ada di Bapak Presiden.
Ya, yang bukan orang Indonesia, mereka justru merasa kaget karena mereka mempunyai pengetahuan yang sangat sedikit tentang kerusuhan Mei 98. Misalnya sutradara.
Kalau yang saya lihat mah nggak cuma pakai keresek.
Pemain itu sekarang mimpinya cuma main DBL doang.
Karena ini 73% masyarakat Indonesia suka bola.
Aska, Michael nggak main juga. Chin nggak main.
Karena kan dalam beberapa hal, terutama misalnya kayak kegempaan dan lain-lain, bahan yang terlalu getas ini mudah sekali untuk retak.
Bisa menghasilkan 6 hingga 7 juta dengan biaya produksi sekitar 1
Itu menceritakan kisah kerusuhan.
Dan saya tahu bahwa Majelis Kepala Daerah itu punya 8 organisasi yang menaungi.
Ini yang ada di depan mata ada U17.
Jadi karena hari ini di kawasan Selangor itu adalah pemberlakuan perintah kawalan pergerakan yang pertama.
Itu adalah orang-orang yang belum terdaftar di mana-mana.
Nanti tahu coblosnya nggak sesuai dengan ini gitu.
Iya, soalnya katanya waktu sebelumnya tuh trio McD katanya.
Ada dua isu yang mesti diasuh oleh calon presiden.
Prabowo, Anies sama Ganjar gitu.
Angka inflasi, angka milik pemerintah.
Ini terjadi digelar di Preston, Inggris pada 48 dan hingga tahun 49.
Jika muncul gejala-gejala klinis ke arah sedang dan berat.
Mostly pun untuk memang enaknya untuk entertainment ya.
Kalau memang kita nggak dapet spot tuh kita cuma ngadepinnya.
Iya bener sih. Kalau itu masih agak keren kalau.
Di mana walaupun begitu, kini mereka juga menyerbu kawasan tepi barat dengan alasan untuk mencari dan menumpas.
Dan mengerti. Sehingga jangan diabaikan seperti yang banyak yang terjadi sebelumnya.
Selain banjir rob sebagai wilayah yang dikelilingi kawasan industri,
Dan yang lebih bisa diandalkan lah.
Masih mencoba untuk terus membagi apa ya, pengetahuan tentang basket dan juga berita-berita basket. Iya.
Visinya kampus lah gitu.
Maksudnya ya itu kan itu jadi apa ya?
Yang pertama, anjing K9 berfungsi sebagai pengendali massa atau dalmas.
Didahului dengan pelanggaran. Jadi kecelakaan itu selalu didahului dengan pelanggaran ataupun kelalaian. Ya, dengan demikian.
Thomas Trikasih Lembong atau Tom Lembong disebut-sebut dalam debat keempat oleh Cawapres nomor urut 2 Gibran Rakabuming Raka.
Karmel Mursalim, Riki Maulana, Jakarta.
Jadi SS itu singkatan dari sangat sederhana.
Jadi seminar-seminar yang berbau politik.
Ya, gue yang thank you udah diundang di Abbas Talk.
Popok sekali pakai merupakan pilihan yang dianggap paling praktis bagi orang tua.
Bursa nama calon kepala daerah mulai bermunculan ke permukaan.
Artinya bahwa kita ketahui bahwa kondisi di Istora kalau dipakai event itu tentu tidak semua kursi bisa terpakai.
Kira-kira ya, apa nih yang akan jadi taktik dari Erick di dunia sepak bola tanah air?
Oke, saya juga bingung lah kenapa harus di DKI 2, Jakarta 2 gitu.
Dan untuk mengantisipasi dampak dari penurunan produksi beras ini,
Tapi pendapatan rumah sakit pun bisa berkurang.
Dan ini adalah lorong menuju ke berbagai moda transportasi lainnya tersebut.
Ya saya maunya nggak ada kepentingan.
Tiap Ramadan itu kan pasti ada buka bersama di sini.
Terima kasih Kapolres Jakarta Pusat.
Di antara ketiga materi hasil pengolahan sampah popok sekali pakai tersebut,
Bahkan di tempat pemrosesan air sampah.
Ada futsal, tari, dan melukis.
Itu sudah menerapkan hal yang sama sudah cukup lama ya.
Apalagi sebagai tuan rumah itu tadi.
Mas Rajif, artinya selama penanganan pandemi di sana, di Malaysia, kalau Anda sebagai WNI sendiri melihat artinya warga sempat kendor juga ya, Mas?
Yang berhak menerima program ini adalah rumah tangga pelanggan PLN.
Dengan kemauan gue sendiri dan kecintaan.
Caranya, tumpuk 3 lembar daging seperti ini, kemudian gulung perlahan seperti ini.
Jadi nggak ada alasan. Jadi sebenarnya alasannya itu ya.
Jawa Timur mulai menghadapi gelombang ketiga COVID-19.
Tak pernah kekurangan opsi, kawasan Pluit Jakarta Utara diisi dengan beragam macam makanan.
Atau ya seminar-seminar yang sering abang ini.
Apalagi ini saya pertanyakan.
Apabila perintah tertulis OJK tidak dilakukan oleh LJK.
Itu sebenarnya motonya UPH secara umum sih.
Kalau musimnya pasti banyak.
Kalau sekarang kita lihat ini investasi aja perlu ditarik.
Karena gabungan bagaimana menyikapi ini.
Nah, selain itu perlu kami sampaikan juga bahwa dari konflik ini, terkait dengan konflik ini.
Semua bagian popok dipakai, ya, kecuali bungkusnya ya. Oke. Iya. Kalau ada bungkus, kecuali bungkusnya.
Semangat sendiri ya buat bikin YouTube ya.
Atau Rp15.500 per kilogram.
Karena di dalam PPNS.
Kepada lembaga jasa keuangan yang diduga melakukan fraud.
Misalnya budaya itu dari turun-temurun ya Ibu ya.
Nah, di sinilah relevansinya kenapa empat menteri itu dipanggil.
Jadi barang jadinya ada soul-nya gitu loh, ada jiwanya gitu loh.
Si Jul, iya si Jul. Si Jul, iya dari pertama sama gue. Tapi dia adik kelas gue, si Julian.
Harus ngepost. Jadi kayak gitu-gitu sih kerja.
Seperti Bekasi juga sudah menyiapkan rute-rute baru yang nanti tanggal 18 juga akan dioperasikan untuk menunjang kegiatan di LRT.
Itu gara-gara ya mau ikut politik. Enggak.
Supaya orang itu tidak terlalu lama menunggu makanan, Ibu?
Saya dibawa anduk basah, ngerasain saya.
Boleh minta kontaknya tuh si Grange.
Yang pertama itu ada BPR di Bali.
Banten kita sudah bulat.
Ia menyoroti koordinasi di lini belakang serta ketajaman barisan para penyerang.
Nah, kalau misalnya berbicara soal 203 miliar barel.
Mendatangi kantor Direktorat Lalu Lintas Polda Bali.
Diharapkan Cupmu akan menjadi tuan rumah di negara sendiri.
Pak Nahar, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Jadi ya 10 tahun 10 tahun lah.
Jadi itu di dalam jeruk nipis memang ada flavonoid namanya naringin.
Namun keindahan batik membuat banyak pihak di luar keraton yang ingin mengenakan batik.
Abis David Nuban kayaknya ini orang kedua ya.
Tapi kalau sekarang karena Presiden Yoon dibalas lagi.
Selama 14 hari bagi orang yang telah mengunjungi Indonesia.
Ini kalau udah makan, aduh.
Karena justru sekarang rumah sakit kalau nggak mau kerjasama dengan
Dan di sini perlu saya sampaikan bahwa ini adalah laut.
Dengan kemudian dilempar dalam konteks uji publik.
Satya, kemudian Waketum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia, serta Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya telah bergabung sama kami.
Yang terletak di perbatasan antara Iran dengan Azerbaijan.
Dalam satu bulan, warga Kampung Dinamo Surabaya mampu menghasilkan omset.
Akhirnya mereka tidak hanya di jalur Gaza tetapi juga di wilayah tepi barat.
Memang penyebabnya itu tidak bisa dikatakan tunggal.
Ini angkanya ya, sekitar 2.000.
Dan berbeda dengan tahun 2022 mengalami peningkatan juga yang cukup signifikan, yakni 150,3 triliun rupiah.
Maka dengan sangat terpaksa kami hentikan.
Ya, kami saat ini sedang konsolidasi terus-menerus bersama kawan-kawan aliansi ya.
Dan kita bakal ada kejutan ya Cen ya.
Kita berlatih di Turki, kita coba membawa pemain yang terbaik.
Jadi Singkatan-singkatan mungkin, Mas, mungkin lebih panjang. Ya, tunggu kejutannya aja ya. Oke. Di acara.
Dan Yesaya pun ya nggak bela PON Bali kan, makanya.
Maksudnya jadi orang yang lebih baik, gimana caranya kerja keras, bagaimana caranya bagi waktu dan segala macamnya. Dan banyak
Nah, ini yang perlu dibuka secara apa adanya kepada masyarakat sehingga semua kita ini juga kemudian mempunyai pengetahuan dan pemahaman untuk melakukan proses pencegahan maupun pengobatan ketika ada keluarga kita ataupun sekitar kita yang mengalami.
Kenapa? Karena memang selain ideologinya yang berbeda di level politik dan pemerintahan.
Dan seperti apa gitu penanganannya gitu kalau di OJK?
Tapi saya kemudian mengatakan bahwa sebetulnya yang menjadi dalil itu kan bukan hanya bansos.
Banyak dinikmati oleh sebagian besar pengguna media sosial.
Setelah melewati 25 tahun hak patennya itu.
Mohon izin Bapak untuk berkenan menempati tempat duduk yang telah kami sediakan.
Tapi lu kalau latihan online gitu kemarin selama pandemi apa?
Yang merupakan partai merah gitu ya, yang konservatif, mengedepankan tadi nilai-nilai konservatif dan keras.
Saya mewakili masyarakat Muslim Indonesia yang ada di Victoria.
Meski tidak semua, bagi sebagian orang membeli tiket menggunakan pinjaman online bukanlah masalah.
Nah, dari berbagai penelitian sudah dijelaskan bahwa likopen terkait dengan sperma.
Terima kasih banyak untuk analisisnya.
beneran riko tuh beda dua tahun ya kayaknya
Pokoknya kita lihat elektabilitasnya.
Kalau makan dimsum, aku selalu pesen hakau.
Selain diikuti oleh seluruh pemain Persib, sosialisasi penerapan VAR tersebut juga dihadiri oleh jajaran pelatih serta ofisial Persib Bandung.
Sebenarnya ada lensa tambahan, tapi memang membutuhkan tambahan biaya juga.
Kami ke istana ini dari pihak protokoler istana menyampaikan bahwa.
Bahwa rumah sakit juga bisa mengatakan.
Karena melihat panas dingin dari hubungan Korea Selatan, Korea Utara.
Tapi kalau di kita ini tentu membutuhkan waktu yang jauh lebih lama.
Nggak ada ya pemain lain yang pernah kepilih.
Karena kalau enggak, kalau misalnya foodnya kurang menarik, of course nantinya kan pasti kurang menjual.
SMA, mereka zaman kuliah.
Dan semua ini sudah di riset di laboratorium.
Iya, jadi memang untuk apa ya, ya memang untuk tough itu kan perlu pengorbanan, sacrifice-nya ada gitu ya.

Kalau buat Papen sih, udah jangan nakal-nakal lah. Stop. Berhenti nakal-nakalnya.
Sponsor rokok di berbagai aktivitas olahraga.
Saya ikut mencoba memoles makanan bersama Emily.
Nah, terakhir nih ada fibernya.
Seperti apa data-data yang dimiliki oleh kantor pajak setempat?
Tuh, si tetenya aja takut.
Di tengah semua tadi ya, blueprint, kemudian roadmap yang disiapkan oleh seorang Erick Thohir.
Dalam proses pencarian korban maupun jenazah yang berada di bawah reruntuhan.
Kamera kecil-kecil gini ternyata bisa merekam video dan juga foto dengan kualitas yang baik.
Tapi dengan wewenang baru, tugas baru gitu ya.
Ini yang jelas popok ya, popok. Cuman di sini kita pakai popok bersih tadi seperti yang di industri kan ada sisa-sisa reject yang memang masih bersih.
Kalau emang nggak memungkinkan sih amit-amit.
Yang katanya resmi jadi ini asisten pelatih Bali ya?
Agak cemburu ya ngeliatin Shimina sama Kim Sono di sini.
Gunakanlah hak pilih kalian semua sebaik-baiknya gitu.
Yang mempengaruhi terhadap produktivitas kita, produktivitas padi.
Reality atau XR untuk promosi seni dan budaya Korea Selatan.
Misalnya mau ke mana ya, tim apa ya kira-kira ya yang bawah-bawah lagi.
Nah, memang posisinya seharusnya ini menjadi prioritas ya.
Jadi ya udah deh sampai sekarang panggil Cio.
Tapi konteksnya mesti dipelajari benar-benar tidak.
Kemudian banyak yang menganggap ya mulut saya terlalu kasar segala macam.
Artinya dari dulu waktu masih ada TPS liar ataupun sekarang sudah dialihkan ke atas,
Kan ada 40% yang 40 tempat tidur.
Tapi memang belum ketemu titik temunya untuk diputuskan apa yang menjadi satu gerakan kembali atau juga sikap kami menindaklanjuti apa yang telah ditetapkan oleh pemerintah terkait dengan UMP 2024 ini gitu ya.
Alasannya Israel meyakini kota tersebut menjadi tempat adanya Hamas begitu berlindung di sana ya.
Adonan pancake terbuat dari tepung, telur, mentega, dan susu.
Ada Arab Saudi yang belum mencabut status Indonesia.
Menyelidiki kasus jatuhnya helikopter yang ditumpangi oleh Raisi.
Setan Mongol menyerang Singosari.
Proyeksi tahunan penjualan popok sekali pakai mencapai lebih dari 33 triliun rupiah selama 2023 saja.
Karena dulu ada yang bilang pemain udah di booking.
Hampir sebagian besar warga Muslim di kota Moskwa sangat menikmati menjalankan puasa Ramadan di Rusia dengan kehadiran Masjid Katedral Moskwa.
Atau mungkin tidak terdaftar di TPS di Indonesia.
Ya udah, jadi dari situlah nonton-nonton basket ya. Kasih kan kayaknya seru nih kayaknya gitu.
Nggak ada konten sama sekali, kan orang bisa lupa. Iya. Iya. Ini berarti udah berapa bulan kok? Iya, itu.
Elma mulai menyadari bahwa sampah popok sekali pakai dari kedua keponakannya membutuhkan alternatif pembuangan.
Rata-rata membutuhkan sedikitnya 88 lembar popok sekali pakai dalam satu bulan.
Berikut penjelasan selengkapnya untuk Anda yang dirangkum oleh tim kami, tim CNN Indonesia.
Kemarin kalau nggak salah juga ada ya salah satu pemilik grup Krisna tuh Michael Stephen kan ditetapkan tersangka.
Jadi setelah 2 Januari itu kami tunggu seminggu, itu adalah pengambilan pertama sampai nanti tanggal 15 akhir itu.
Salah satunya perkebunan bunga mawar.
Dan apakah sebenarnya ini sudah tepat untuk memanggil orang-orang yang berada di ranah eksekutif untuk bersaksi di MK?
Jadi nggak usah pakai embel-embel yang nggak sopan tadi.
Selalu cuti, mengajukan cuti.
Kan itu soal-soal begituan kan yang menjijikkan sebetulnya. Iya.
Jadi ada kecenderungan turunnya produksi.
Bahkan sampai ngaret hingga berhari-hari dari batas waktu yang ditentukan.
Baik, Pak Nahar, kami ingin mengetahui pantauan langsung Kementerian PPPA di lapangan.
Dan akhirnya gue ngeliat nih.
Kira-kira sekarang ini penanganan BPJS di nilai keberapa sih?
Apalagi kebetulan di rumah nih sinyalnya juga agak-agak.
Windu menegaskan pelonggaran tetap harus dibarengi dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Ko Riki itu ya, wah Ko Riki itu kalau kita ngomongin di dalam lapangan ya, secara sistem ya.
Jadi artinya Jabar masih menjadi zona nyaman begitu atau zona aman paling tidak.
Sesuai namanya, menu disajikan seolah seperti sesajen untuk praktik perdukunan.
Berhubungan juga namanya Casiopea Manuputty. Ini ada Manuputtinya, ada turunan Malukunya, tapi tinggal di Bekasi, main untuk Jawa Barat, sekolah di Tangerang.
Menyuguhkan ide bagaimana sebuah anatomi makanan ditampilkan.
Kita sangat prihatin dengan apa yang terjadi di Palestina yang
Kita akan membahasnya bersama Guru Besar Hukum Tata Negara Unpad, Prof. Susi Dwi Haryanti, dan pengamat politik Ujang Komarudin.
Dan kalau Anda lihat di bagian belakang,
Kalau menurut saya ya, kita harus bisa ngambil.
Utopis nggak sih menumpaskan oligarki gitu?
Kita bisa melihat dua model pengembangan.
Nah, itu yang menjadi kemungkinan mungkin pembeliannya juga kemungkinan besar mendatangkan dari Jepang. Ya Mas, kita coba bicara mengenai hitung-hitungan ya.
4 tahun juga bermain untuk UPH di 5 ya.
Yang terbayang oleh publik kan begini.
Menteri Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak ke lokasi bencana gitu ya.
Tekstur kenyal dan tambahan bumbu kacang yang gurih.
Pertamina Power Indonesia sudah melakukan proyek percontohan hidrogen hijau.
Kennard, lu mau gue jujur, Ci, kayaknya nggak bisa. Susah.
YouTube kan kalau Ko Rocky sendiri.
Ini kan nggak terlepas juga dengan kepentingan partai politik yang lain kan.
Nah, urusan masalah politik ya politik sama.
Saya memang mendorong agar perusahaan-perusahaan media BUMN itu punya sosial media.
Tapi kalau mau, Pak, saya pengen sekali Pak lihat yang di Pulau Komodo, ya silahkan, nggak apa-apa juga.
Menurut saya adalah jangan terus menjudgment bahwasannya supporter sepak bola di Indonesia.
Desainer grafis kemudian melakukan preview lewat layar.
Tolong Pak, segera review Undang-Undang Cipta Kerja.
Bisa melakukan tentunya dengan berbagai pertimbangan.
Ini udah sampai taraf bosen belum nih di rumah?
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Bapak Sandiaga Uno.
Kita nanti adakan hari khusus.
Sama kayak si C sama si D itu.
Penting banget kalau food stylist itu nggak boleh terlalu lebih-lebihin porsi.
Kualitas udara di Jakarta kian hari kian memburuk.
Ini sudah menunggu sejak pada subuh tadi pagi untuk bagaimana memperlihatkan antusiasmenya.
Nah, itu dia tuh. Iya.
Pertama kali diperkenalkan di periode terakhir pemerintahan Shah.
Jangan ada pemain apa tuh binaan yang ya draft draftnya lah.
Kalau kita bicara kemudian hari ini masih kemudian pada data publik.
Sementara sisanya ada di wilayah Jalur Gaza.
Sebuah unit bisnis di bawah CT Corpora yang juga merupakan induk CNN Indonesia.
Nggak berasa udah berjalan.
Jadi nggak usah dimasukin, nggak usah dimasukin. Iya.
Ya, menurut saya ini yang seharusnya dilakukan oleh sebuah partai berbasiskan kader.
Itu kan berarti kan secara.
Tentunya ini merupakan tema yang sangat bersentuhan langsung dengan masyarakat. Dan
Dengan peneliti budaya fans sepak bola Fajar Junaedi.
Sejak 27 Juli 2016 hingga 24.
Dan komunitas saya di Indonesia. Oke.
Rencana tim TGIPF ke depan juga sudah mulai dirumuskan.
Setelah dipotong-potong, jando dilumuri bumbu marinasi yang terdiri dari aneka rempah yang sudah dihaluskan.
Kami dari ini sih apa, dengan adanya AJK ini kami merasa sangat terapresiasi ya, yang pasti.
Yang dihadapi Marco di rumahnya.
Waktu itu gamenya masih raw.
Justru ini PR-nya makin ditambah ya Pak ya sebagai menteri.
Misi untuk menginvestigasi kecelakaan pesawat yang ditumpangi oleh Raisi.
Victoria belum punya pengalaman yang banyak ya.
Sampah popok tadi karena memang residu.
Banyak kasus positif saat ini tanpa gejala atau setidaknya gejala ringan mirip flu biasa.
Terlalu banyak kegiatan, terlalu banyak agenda.
Satu-satunya cara adalah persiapkan argumentasi.
Nah, space ini bisa kita isi dengan insulasi. Jadi insulasi itu untuk menambah dari kedap kedap suara dan juga untuk masalah termal ya. Oh. Kedap. Oke. Jadi di dalam ruangan jadi lebih dingin ya. Oke.
Memang ada juga yang langsung.
Merupakan hanya salah satu puisi.
Tentang pengalaman dia datang ke Indonesia.
Ya udahlah gue mau main ke misalkan let's say kayak ke Satya Wacana gitu.
Dalam bentuk apa pun mesti ada opini alternatif yang diucapkan bersama-sama.
Mohon maaf lahir dan batin ya kalau kita buka aibnya di sini.
Orang makan nasi satu.
Asalkan udah masuk ke area KJRI, tetap akan bisa melakukan pemilihan.
Kemudian pupuknya harus tersedia.
Cuman yang jadi masalah bisa nggak menjalankan dengan disiplin.
Kalau katanya sih jadi pemilih itu suka ada yang datang, udah bawa surat suara mereka.
Sehari mungkin ada 20-30 undangan tuh.
Sebenarnya udah masukin ini juga ke SMA Ragunan.
Pengamat media sosial Hariqo Wibawa mengatakan peran media sosial membuat profesi food stylist semakin banyak dicari.
Pak Erick selalu menyatakan bahwa segala hal yang dilakukan selalu tegak lurus dengan perintah dari Presiden Joko Widodo.
Rapat perdana ini fokus pada penyampaian pandangan masing-masing anggota.
Jadi saya di sini pasti udah punya yang namanya roti tawar ya.
Kalau kita bicara mengenai Aji Krishna ini memang ada beberapa kasus yang ditangani.
Pemirsa, kita mendapatkan kemenangan di Singapura untuk pertama kalinya.
Nah, ini ngomong-ngomong timnas basket, orang yang bakal kita wawancara nih agak ada hubungannya sedikit nih, Bu.
Warung ini menjual berbagai jenis makanan rumahan.
Ya, sesuatu yang dangkal sebagai janji.
Area laut dari sebuah negara berjarak 200 mil dari garis dasar pantai terluar.
Karena diaspora itu diurus oleh Kemenlu.
Polarisasi itu kan terasa banget ya di akar rumput gitu.
Apa? Ngontrol suhunya dari es batu. Ini cilantro.
Iya, nggak dapet tempat gitu kan.
Di hari ketiga ini kami melakukan pemeriksaan.
Satu komentar TikTok itu kan
Terutama UNCLOS 1982 seperti yang tadi sudah saya sampaikan.
Nah, jadi kasihan juga orang IT.
Menurut Asep, pengelola sampah Kampung Jatibaru RW 17,
Memang secara umum memang sangat mengganggu kami.
Dicari di mana sumber bocornya begitu.
Mendokumentasikan atau mengabadikan berbagai momen spesial itu hanya dengan gawai atau gadget alias.
Waduh, gue belum tahu sih itu ya. Belum belum tahu.
Besok itu bangun tidur itu bisa hidup apa mati.
Wah, gue nggak tahu sih gue di band berapa lama.
Kami akan membawa gagasan pendiri Republik untuk kembali mewarnai Republik ini.
Tinggal kita tumpuk deh.
Saling bertanya dan adu argumentasi.
Aktivitas buka tutup pintu pun menjadi lebih senyap.
Dan bagi teman-teman yang ingin pindah memilih, entah itu dari Melbourne ke Indonesia atau Indonesia ke sini, kalian masih bisa dilayani.
Selain itu, dalam pelaksanaannya, Sipol dikawal oleh satuan tugas yang bekerja sama dengan berbagai lembaga.
Itu kan ancaman-ancaman kesehatan ini menjadi faktor utama yang pertama harus dilakukan.
Sekali lagi ya, angka kalau PP 51 2023 itu angkanya udah ketebak.
Di pedesaan, memelihara sapi secara pribadi maupun komunal sudah menjadi tradisi.
Tentang pemanfaatan barang milik negara.
Kepada supporter. Jadi kita harus menempatkan semuanya secara cover both side. Menurut saya kata
Dan datanya juga sangat sensitif.
Ada yang masih 2-3 nama, bahkan Bang Doli.
Belum pernah menggunakan jasa animal communicator.
Udah kegigit, udah yang oke.
Nah, ini pertama kali nih aku bisa hari pertama di Subang.
Masih di rumah aja. Benar banget. Kita setiap opening kayak gini tuh session ya. Karena kita tidak tahu mau ngomong apa lagi.
Nah, ini yang harus kita hindari.
jadi material lebih tipis lebih ringan dan seterusnya
Itu kenapa menurut gue timnas belum bisa berkembang jauh.
Mudah mudahan nanti untuk tahun depan.
Saya jam 7 kurang udah sampai sini.
Benda asing yang masuk ke tubuh itu akan dikenali sebagai sesuatu yang, oh, ini nggak biasa di dalam tubuh.
Ya, saat ini pinjol ilegal contohnya ini yang kita sidik di OJK adalah kegiatan ilegalnya.
Walaupun dari industri yang masih bersih.
Pasti bagus dari sisi lifetime atau masa penggunaannya akan jauh lebih panjang dibandingkan kereta atau KRL bekas.
Yaitu untuk wajib pajak Mampang Prapatan.
Komunitas Chinese nya lebih banyak yang buat olahraga basket tuh dulu. Justru dulu.
Seperti kebanyakan kafe penjual kopi lainnya.
Lebih banyak ke PPOP kali ya, soalnya PPOP kan.
Justru kamu adalah satu-satunya orang Indonesia ya.
Dengan tiga kepala keluarga lainnya dalam satu rumah.
Marco adalah salah satu dari sekian banyak klien yang sudah ditangani Derry. Stigma dari masyarakat pun juga ngelihat kalau dia tuh kayak dia pasti
Gancar Wicaksono dengan judul Digitalisasi Pendidikan dengan Konsep Futuristik masuk dalam
Ini di samping basket nih kak, di UPH.
Pejabat yang datang. Terlebih dahulu saya ingin menceritakan bagaimana kondisi terkini.
Nah, itu dekarbonisasinya melalui hidrogen.
Sampai pencarian pada musibah korban longsor di Natuna, Kepulauan Riau.
Tetapi juga bagaimana menggunakan aparat aparat pemerintah, misalnya pejabat pejabat.
Dan untuk tanggal 8 Oktober 2023 akan diadakan di Argyle Square di Carlton.
Karena kan jadi oke, jadi saya mengapa saya mengambil bentuk fiksi?
Pokoknya gak ada yang bisa ngalahin Tenggono, udah dia doang.
Melampaui target 60%, kita meraih 61,9.
Misalnya saja kalau misalnya di isu digital ya, kan sekarang sudah katakanlah kalau Elon Musk selalu mengagungkan.
Kuncinya adalah cover both side. Itu yang poin penting yang harus dicatat gitu. Jadi jangan sampai.
Berapa? 186. 186. Berarti kalau background keluarga ada yang atlet juga atau emang dasarnya emang udah tinggi?
Olahraga terus ya di rumah ya.
Ini yang menarik adalah belum lama ini, belum selesai masalah tersebut.
Mungkin untuk sebagian orang ada yang playing account-nya nggak kepake.
Kita sudah mengirimkan mulai dari bulan, ada berapa surat ya?
Dari dia sukses di Bali Unitednya.
Dari 268 tentu ini di.
Jadi sampah ini tidak ada yang keluar lokasi.
Tumbuhnya asuransi itu saya kira sah-sah saja.
Udah undang cuman sibuk banget dari kapan ya?
Termasuk situasi-situasi lain yang misalnya tadi.
Saya itu Andika, saya Andi. Jadi sorry, Andi dulu baru Andika.
Yang pernah bocor di kasus-kasus kebocoran data sebelumnya.
Jadi gue waktu SMP itu gue pernah lawan SPH. Oh.
Namun tentu saat ini masih diutamakan seperti frontliner, guru, dan juga profesi-profesi yang dianggap lebih penting untuk mereka bisa berinteraksi langsung dengan masyarakat.
Jasa yang ditawarkan mulai dari perakitan,
Plus ada role play-nya juga kemarin kami.
Yang senantiasa membantu, menemani, memastikan bahwa kita bisa berjalan dengan baik.
Penting bagi para pemudik untuk beristirahat dulu sejenak.
Nah, kami melihat bahwa upaya-upaya hukum ini adalah.
Nah, Democratic Party ini ketika menghadapi Korea Utara itu pasti akan mengedepankan nilai-nilai humanis.
Meski begitu, ada tahapan panjang yang harus dilalui dan harus rajin berlatih.
Oh, jadi emang udah tau lah ya gimana.
Supaya ini kiri kanan nih nggak gemuk.
PPK GBK bebaskan tanah kami.
Pokoknya nggak pengen tim besar sih waktu itu, pengen coba karena mau nyari minute play kan.
Oke. Bang Rocky, sekali lagi makasih Bang Rocky.
Sejauh kalau kita bisa membangun komunikasi yang
Tar dulu kepala dulu ya.
Logikanya sih sangat sulit bisa diterima bahwa itu data tidak valid gitu loh.
Karena saya sendiri baru lahir tahun 2000.
Kebingungan juga di masyarakat harus melakukan.
Setelah barang impor dari Tiongkok masuk ke Indonesia.
Mulai ratusan ribu hingga puluhan juta rupiah, bergantung pada corak warna dan ukuran.
Harus lah itu mah harus lah.
Apa yang akan ditampilkan ke depannya lagi.
Karena akhirnya MK berani memanggil 4 orang menteri.
Pemenuhan energi, pangan, dan sebagainya.
Golkar sudah menetapkan terlebih dahulu.
Ini juga jadi salah satu hal yang penting begitu ya Pak ya.
Kalian ini bergabung menjadi anggota KPPSLN.
Untuk memaparkan visi misi dan program kerja.
Yang disebut dengan standar itu kelas 1, kelas 2, dan kelas 3.
Selama itu lightingnya mencukupi.
Jadi kami di rumah sakit memastikan bahwa
Akan berlangsung besok ini seperti apa sejauh ini?
Dan tidak meneriakkan yel-yel atau slogan.
Saya bukan tipe yang ambisius dan saya juga sangat memegang teguh etika dan lain sebagainya.
Orang-orang kelaparan kita repot, Bu.
Kita akan melihat bersama bagaimana hasil dari putusan MK yang akan jatuh pada tanggal 22 April 2024 nanti.
Asep mengaku rata-rata dalam sebulan nominal rupiah
Atau bukan pelarian, efek dari trauma masa kecil.
Ditangani. Terima kasih Bang Melki.
Mulai dari barangnya dibongkar.
Tahun lalu belum? Masih cadel.
Posisi tubuh dan lain-lain akan berpengaruh gitu ya.
Ada juga kaya akan sumber daya lautnya.
Biasa ada juga yang senior kan pasti kalau mereka senior tuh biasanya jam terbangnya.
Jadi kalau pihak Indobuildco minta dibebaskan lagi ini tanah.
Bekerjasama dengan stasiun televisi.
Mentari Detamzil, Imam Muhairib, Jakarta.
Kampung Dinamo Surabaya ini bermula dari seorang warga bernama Abdul Fattah.
Oh sama, gue juga cadel, cuma gue udah sembuh ton. R, R, R, R. Tuh, udah lumayan.
Bisa berhenti di pengadilan tinggi.
Apalagi pada saat yang sama juga Pak Ridwan Kamil atau Kang Emil ini juga mendapatkan surat perintah yang sama.
Ia bersyukur dua anaknya dididik di Kampung Bakat dengan tulus meski ia bukan warga kampung itu.
Itu mengatakan ya nggak usah reunifikasi gitu.
Transformasi digital, lalu juga tadi kesehatan global dan juga pembukaan akses UMKM.
Pulang kuliah 2 tahun lagi.
2 minggu pertama yang akan berfungsi di situ adalah mereka yang terdidik dari Jawa dipindahin ke situ tuh.
Nanti kontraknya lu isi sendiri ya.
Jadi untuk sekelas Telkom dan PLN itu kan perusahaan digital ya.
KPU membuat strategi pengamanan berlapis.
Saya menunjukkannya dari memori perempuan ini.
Kak, tapi ini keluar dari basket sedikit ya kak ya.
Jadi dia emang orangnya apa ya, ya pinternya gitu sih.
Di sama Wenas gituan, sama Daniel gituan ya?
Bila support sistemnya tidak disiapkan.
Tapi Federasi Guru kemarin kan sempat ini, Bang.
Bahkan cerita ini sempat dijadikan sinetron horor yang cukup populer pada tahun
Yang di waktu itu 14 hari itu adalah cukup atau tidak.
Belum ada pejabat ataupun tokoh ataupun menteri yang memang sudah hadir.
Ini perlu dicatat juga kalau dari pemakaian gas ke listrik itu.
Kalau misalnya pajaknya 40% tapi diberikan insentif atau rebate sekitar 15.
Jadi kalau mau lihat komodo silahkan ke Pulau Rinca.
Di mana di daerah-daerah terisolir.
Kecuali yang harga minyak goreng curah.
Nah, itu kan yang makanya kita harapkan.
Mengaku merasa lebih tenang ketika berada di rumah.
Jadi semua harus diperhitungkan dengan sangat matang.
Pemirsa, kematian Presiden Iran Ebrahim Raisi bersama para pejabat tinggi Iran lainnya termasuk Menteri Luar Negeri Hossein Amir Abdullahian.
Menurut hemat saya Indonesia masih dalam kapasitas itu.
Mulai dari keluarga besar, keluarga inti, anak-anak dengan kakek neneknya, dilanjutkan foto anak-anak saja.
Memang kemarin terjadi beberapa kesalahpahaman.
Saling apa ya, saling mengisi gitu kan.
Om Bobi itu di Jawa Pos sudah berapa lama ya kok berarti?
Soalnya orang tuh ya, gue selalu
Jangan lupa punya sosis.
Telah ada sejak tahun 1943, Kopi Biskota menjadi salah satu kopi lawas yang masih bertahan di Jakarta.
Saudara-saudara kita di kota-kota yang lain yang tingkat pendapatannya lebih rendah.
Soalnya kan ada klubnya dulu ya, SMA 3 tuh ada klubnya kan, Teladan itu loh.
Satu adalah keuntungan buat Dirjen Pajak.
Nah, kita coba dan inilah hasilnya. Kita punya ininya, punya prototipenya.
Supaya U17 ini sukses.
Berinisiatif mengembangkan bisnis biometan sebagai dekarbonisasi industri kelapa sawit.
Karena mereka juga menyasar dengan alasan ingin mencari Hamas begitu ya.
Di dalam kuoti ini ya, dia itu terdapat udangnya.
Ya, sempat setahun. Setahun main CRBL.
Di sektor gas, Heru Setiawan, Direktur Strategi dan Pengembangan Bisnis Pertamina Gas Negara,
Apa aja sih Bang selain gue yang gue tadi sebutin tadi?
Kasih nih video ini nih biar dia at least tahu kan.
Sementara pihak kepolisian tidak memberikan sanksi tilang.
Perlu kita apresiasi juga bagaimana kemudian pembentukan holding ultramikro nih Pak.
Itu lebih dari 140 organisasi.
Seluruh menu yang ada di kios ini dijual dengan harga yang terjangkau.
Pak Tongam, di penyidik OJK ini kan untuk sektor jasa keuangan gitu ya.
Dan jangan ragu untuk punya pikiran berbeda kan.
Jadi memang selama ini.
Karena memang pasokan gabahnya yang turun, yang rendah.
Namun, kesadaran akan pentingnya menjaga data pribadi.
Menghirup udara tidak sehat juga bisa membuat gangguan kesehatan lain.
Dan tentu saja kenapa ini mesti kita lakukan, Bapak Ibu?
Ya semoga berkelanjutan lah ya kak ya.
Nanti orang yang kelas 1 tadi yang saya katakan sekarang tidak ada kelas 1.
Serat ini kemudian diolah menjadi kertas yang nantinya akan digunakan untuk sedotan.
Marcella sebagai pemilik Marco mengaku.
Juga sih interviewnya, kalau menurut gue sih kayak gitu. Iya.
Jadi di dalam tuh dikasih tauin ada surat suara, ada amplopnya juga ada tiga.
Dia mesti ada di atas panggung akademis.
Apa Kak yang paling diingat waktu itu Kak Andro mungkin marah-marah ke Kak Cio?
Ikut-ikutan karena ranah saya adalah saya.
Sendiri. Oke.
Kapan kita bisa menjadi tuan rumah di negara kita sendiri?
Sekarang kan itu dilakukan di Peduli Lindungi, cuma tahu NIK dan nama lengkap dan tanggal lahir aja.
Namun fungsinya hanya sebagai pelengkap, seperti vitamin saja.
Sehingga kita berharap bahwa kondisi anak-anak di semua wilayah bencana.
Kita ratakan di atas baking soda yang tadi sudah kita tuang.
Sukanya di rumah, nggak banyak teman.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Kalau waktu BIMTEK saya dengan tim pos itu, jadi diajarin isi amplop tuh apa aja.
Oh, ini akan El Nino, kami harus siap dengan cadangan pangan.
Catatan terpenting dalam pengelolaan sampah popok sekali pakai ini adalah bahwa berkembangnya inovasi pemanfaatan sampah popok bukan berarti kita bebas memproduksi sampah popok sebanyak-banyaknya.
Berarti ya kak ya? Iya, kalau seandainya.
Pisang, toge, hingga kurma disebut-sebut bisa membantu meningkatkan kesuburan.
Gue basket, gue datang untuk meliput dan.
Kayak Andre Rorimpandey aslinya kan asli sana gitu yang banyak dari sana.
Dibandingkan dengan apa pasien umum ya. Ya.
Ditambah lagi dengan status darurat yang hingga ini masih berlangsung di Malaysia.
Berarti ada sesuatu something yang spesial yang dimiliki Coach Matt.
Dosen Hubungan Internasional Universitas Kristen Indonesia dan peneliti di Lembaga Inadis.
Diskusi diskusi itu terus kemudian.
Kalau untuk saya pribadi sih, saya karena jualan es jeruk nipis.
Jarang juga dan dia sebenarnya kalau kita lihat di media jarang diomongin nih Bu ya.
Susah mengatur media sosial. Demi apa media sosial itu diatur?
Fungsi yang kedua adalah sebagai cakung atau pelacak kriminal umum.
Jika dari top level manajemennya sudah sadar ada konsekuensi yang jelas.
Di Bekasi udah sebulan berarti nih?
Atau belum? Nah, untuk jadwal kami warga asing sebenarnya saya sudah daftar.
Kemudian tidak impor barang bekas.
Baking soda yang tadinya putih bersih.
Jadi nggak usah capek-capek nih cari orang yang punya aset gede.
K9 unit handak dilatih untuk diam tepat di depan lokasi temuan.
Itu. Kemudian kita juga ada food truck tahun ini.
Nah, bagaimana kemudian kita bisa memaksimalkan posisi ini?
Satgas Covid itu 5.000.
Manisnya manis mathek, jadi apa terlalu enek kan.
Artinya kalau itu menjadi persepsi yang dibentuk, silahkan.
Ada Efrinaldo juga tuh, mantep. Iya.
Sih sama yang keadaan kita di rumah gitu.
Jadi kalau ini ditanyakan apakah low carbon, jawabannya low carbon karena tidak ada proses pembakaran. Betul.
Dan gue inget banget tuh kalau nggak salah di tahun 2000.
Tertarik nggak bacaan gue, apa tulisan gue.
Nah, itu yang jadinya agak susah untuk bagi Korea Selatan untuk bisa masuk.
Lalu kemudian juga ada Rusia.
Dan tentunya forum B20 ini bisa menguntungkan bagi Indonesia.
Dari kerendahan hati yang dalam, saya mohon maaf untuk Ibunda Yosua beserta keluarga atas peristiwa.

Jadi cocoknya dinikmati ramai-ramai dalam sebuah acara besar atau hajatan.
Kalau tahu Pardede Tex kan salah satu tim pro juga di selain PSMS Medan gitu ya.
Di Masjid Istiqlal Jakarta Pusat.
Jadi ditambah. Cuma sejauh ini emang nggak ada yang nambah karena keinginan sendiri gitu. Karena
Perkenalkan, saya Putri Windasari.
Tapi akan berkurang dengan sangat signifikan.
Gadget harga fantastis ini mampu menarik perhatian warganet.
Jadi ini tujuannya komunikasi ke publik, testing the water.
Karena kalau tidak dilakukan upaya-upaya tadi pendampingan psikososial,
Jadi ya udah darah olahraga emang udah kental gitu.
Karena kan kalau ngomong soal survei itu kayaknya di beberapa survei itu cuman ya.
Sudah tidak mengalami penyesuaian tarif.
Terkait dengan penyelenggaraan event.
Melihat hasil ini, Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengaku belum puas dengan performa Garuda dan menyoroti lini bertahan serta ketajaman pemain depan tim asuhan Shin Tae-yong.
Dalam memperbaiki kualitas hidup rakyat Indonesia.
Tapi apakah tren ini adalah tren yang baik untuk menjadi konten hiburan?
Buat pecinta K-pop, lantai 2 ini jadi surganya.
Memiliki mendapatkan hak guna bangunan itu berdasarkan izin penggunaan tanah.
Presiden menyebutkan dengan selesai dibangunnya berbagai fasilitas pendukung.
Menurut gue sih nggak ada waktu kata telat untuk bikin habits yang bagus. Yes.
Dan itu nanti akan dibantu sama salah satu pengisi stall kita.
Kalau untuk PSSI dihukum seumur hidup.
Pelayanan ruang perawatan itu kan.
Akan mengedepankan nilai-nilai kerjasama dan kooperatif.
Mewaspadai iya, tapi jangan dibuat.
Iya, kan yang udah mau lulus tuh setahu gue 3. Eh,
SMA berarti itu SMA kelas 10 masih di Bekasi? Gitu Banten.
Tapi kan kita kasih lihat fakta.
Karena elektabilitasnya ini tinggi loh, Pak.
Jadi kan saya bicara banyak.
Karena kan pada akhirnya kan keputusan partai ingin menang.
Jadi kalau misalnya gue dapet shoot kosong, gue selalu teriak.
Menurut penjual, ini dijual saat menjelang Hari Raya Idul Adha saja.
Trauma tragedi Kanjuruhan ini kan masih melekat.
Selain itu, pembuatan sejumlah menu di tempat menjadi tontonan tersendiri bagi para pelanggan yang mengantre.
Menjadi ajang unjuk kebolehan para pengguna untuk memamerkan isi saldo dalam rekening bank mereka.
Jadi tadi kan buka jam 9 pagi sampai dengan jam 7 malam gitu.
Nanti kita berjumpa lagi dengan topik lainnya di Korean Corner.
Memang kalau kita lihat itu banyak mungkin dari kiriman dari luar juga gitu.
Ada sejumlah pihak yang kemudian menyatakan bahwa sebenarnya informasi kalau Indonesia akan menjadi tuan rumah Piala Dunia U17 itu udah ada bahkan dari bulan Maret.
Makanya dimulai di kota Bandung.
Baik, secara umum untuk implementasi.
Justru kita mesti buktikan bahwa hasilnya ada.
Jangan campurkan olahraga dan politik.
Bahkan begini, pada saat saya melaksanakan kampanye pileg begitu ya.
Hal ini juga antisipasi di lapangan.
Ya, naringin inilah mungkin yang bisa tadi ya antitusif itu dia meredakan batuknya.
Coach Rajko baru datang ke Indonesia Agustus.
Oh enggak, justru bapak saya kan dulu pemain bola ya.
Kapan KRL baru ini akan tiba?
Tapi harus juga bisa nggak dijamin dengan adanya kemudahan mengakses.
Tapi kalau nomor 1 kayak berat ya.
Ya, terus gue tanya, emang ada pemain lain yang.
Kita akan ada scouting memang ya.
Dalam tanda kutip diskriminasi dong kalau kayak gini.
Eh, Ton, tapi by the way, lu kenapa kepikiran masuk ke negeri dah? Lu kan cokin begitu ya?
Terlihat gak sih dengan muka aku yang lebih glowing?
Ada segar, gurih, ada asin, ada pedas-pedas seperti rasa mie.
Dan WNI yang mau keluar negeri jadi harus gigit jari.
Ini kok event apa kok yang pertama kali diajak?
Tarif yang ada di KRL Jabodetabek itu menurut saya tarif yang masih sangat ekonomis.
Sehingga kalau dilihat karena Presiden Yoon Suk Yeol ini datang dari People Power Party.
Sejak tahun 2003, BRIN telah mencoba membuat satelit dan terus berkembang.
Awalnya saya pikir jando yang digunakan adalah lemak-lemak yang biasanya menempel pada pinggiran daging sapi.
Mulai ada Netflix, mulai ada YouTube, mulai ada HBO.
Kalau favorit saya sendiri ini adalah jelangkek nih.
Handphone. Ayo tips-tips, ayo, ayo kita bagi tips. Ya. Tipsnya bukan dari
Kalau kita mau mengatakan itu tadi.
Ya kita tinggal tunggu saja keputusannya seperti apa dari hakim-hakim MK nanti.
Sama sekali dalam produksi saya.
Tapi gue belum pernah, jujur gue belum pernah datang ke tempat rookie combine.
Sehingga kandungan antioksidan yang terkandung di situ ya disesuaikan dengan
Yang ingin melakukan penyelesaian pelanggaran.
Jadi di situlah, jadi kalau seandainya pada mau main basket tuh cuma aja di depan rumah saya.
Ketuk dengan tangan untuk memilih aplikasi.
Terutama kepada pelaku usaha UMKM.
Karena kami ingin mereka mendapatkan yang terbaik.
Tapi nah, dia itu marahin bentaknya sampai benar-benar di depan muka gue gitu.
Nah, di multilateral ini tidak harus semua G20 sepakat.
Jadi ini memang ada banyak hal yang bikin kaget ya, yang membuat ini experience-nya cukup nyeremin juga, ngagetin.
Kalau untuk normal di Istora sendiri, di dalam ya, di dalam gedung Istora itu 8.000.
Pak Komarudin, ini dari video yang kami putarkan di sini juga.
Keamanan pengguna, privasi, ketersediaan konten, integrasi dengan produk lainnya.
Rokok dipajang di etalase luar warung sehingga mudah terlihat.
Menghindari general check up yang mahal kan.
Dan sebetulnya ini sudah berakhir waktu itu somasi kami di hari Jumat.
Kemudian dalam perjalanan waktu, kita juga menggunakan salah satu untuk komunikasi satelit.
Tapi memang relatif ya, katakanlah biasanya tidak menjadi huni khusus.
Memang ada efek samping ya, tetapi efek sampingnya itu tidak dijelaskan dengan rinci.